Bagaimana penutupan indeks harga saham gabungan hari ini?
Langsung kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Mutia Wiro Sastro.
Yang sudah berada di Bursa Efek Indonesia.
Selamat sore Mutia, sepertinya bursa saham Indonesia pada hari ini ikut memerah begitu.
Mengikuti pelemahan yang terjadi pada Wall Street dan juga bursa saham mayoritas Asia.
Bagaimana kondisi penutupan hari ini dan sentimen apa saja yang mempengaruhinya?
Betul sekali, sayang sekali Aldi, ternyata indeks harga saham gabungan pada hari ini.
Membukukan pelemahan terbesarnya sejak September 2018.
Kemarin pun perdagangan ditutup melemah di level 2,59% di level 6.157.
Jika ditarik dari garis lurus paling tidak sepanjang tahun 2019 ini.
IHSG telah membukukan pelemahan sebesar 0,3%.
Dan juga jika kita lihat rekapnya sepanjang Agustus 2019 ini.
Walaupun memang masih berada di awal bulan begitu.
Indeks harga saham gabungan telah melemah 3,36%.
Ternyata investor asing juga beramai-ramai melepas portfolionya begitu.
Dengan membukukan net sell hingga 1,1 triliun rupiah.
Yang juga menjadi penyebab IHSG terus terjerembab di zona merah dalam 2 hari belakangan ini.
Sekarang sudah pukul hampir menuju, oh sudah pukul 16.30, closing bell pada pukul 16 tadi.
Kita akan lihat seperti apa perkembangan penutupan perdagangan sesi kedua hari ini.
Ternyata IHSG masih saja melemah di zona merah di level 6.100.
Melemah 0,91% dengan volume transaksi.
Sebesar 16 miliar lembar saham yang terjual dengan nilai transaksi sebesar 10 triliun rupiah.
IHSG hari ini bergerak di level tertingginya di level 6.100.
dan level terlendahnya di enam dua puluh dua lima puluh sembilan
Secara historikal, Aldi, IHSG di bulan Agustus relatif dalam kondisi tertekan biasanya.
Secara siklus pun demikian, saham-saham unggulan sektor seperti infra consumer,
Basic industry juga tertekan di sektor ini karena telah dilakukan banyak pelepasan. Hari ini.
Yang didera pelemahan sektoral adalah sektor aneka industri melemah 1,98%.
Sektor finansial 1,54% dan perdagangan 1,27% dengan tiga sektor yang menguat.
Yaitu sektor pertambangan, properti, dan juga infrastruktur.
Mengapa IHSG seolah kebakaran 2 hari ini?
Tentunya faktor pertama yang juga menjadi momok utama adalah kita tahu masih saja tentang perang dagang.
Antara Tiongkok dan juga Amerika Serikat, paling tidak ditambah lagi dengan cuitan dari Presiden Amerika Serikat.
Donald Trump yang sudah pasti akan menaikkan bea masuk untuk impor barang dari Tiongkok.
Senilai 300 miliar dolar Amerika Serikat sebanyak 10% begitu.
Kemudian dengan adanya balasan ibarat kata dari pemerintah Tiongkok yang mengatakan akan ada retaliation.
Atau akan ada serangan balasan, dan benar saja paling tidak developing stories yang sedang berkembang saat ini.
Adalah pemerintah Amerika Serikat menuding Tiongkok sebagai currency manipulator, yaitu dengan adanya yuan.
yang diindikasi sebagai currency manipulator
Diturunkan sampai di bawah level psikologis paling tidak hingga yang pertama kalinya dalam 11 tahun.
Di sisi lain sebenarnya lemahnya yuan bisa diindikasikan dengan adanya pesimisme begitu dari investor asing.
Dan juga pelaku pasar terhadap harmonisnya hubungan kesepakatan dagang atau yang sedang akan dirumuskan.
Begitu antara Amerika Serikat dan Tiongkok.
Selanjutnya faktor lainnya adalah walaupun tidak terlalu besar, kita tahu kemarin masih saja IHSG didera.
Dengan adanya rilis dari Badan Pusat Statistik.
Walaupun memang pertumbuhan ekonomi melambat, namun tetap sesuai ekspektasi.
Ini mengapa ripple effect-nya tidak berlangsung hingga saat ini sampai hari ini begitu.
Walaupun begitu disinyalir dengan adanya perekonomian yang melambat, tentunya perusahaan-perusahaan yang melantai di Bursa Efek Indonesia.
Juga akan tidak dipercayai begitu paling tidak oleh investor asing begitu untuk tetap melantai di sini.
Secara teknikal IHSG masih berada
Cenderung bearish di level 6.190, kecenderungan turunnya juga masih relatif kuat.
Kemudian sampai akhir tahun sebenarnya analis masih memungkinkan adanya peningkatan hingga 6.700, paling tidak sampai 6.800.
Kita lihat nanti kecenderungannya di Desember biasanya meningkat dengan banyaknya libur sehingga akan ada tingkat konsumsi yang meningkat begitu.
Untuk rekomendasi saham dengan adanya volatilitas kondisi ekonomi global, tentunya saham-saham big cap atau kapitalisasi besar.
Masih terus diandalkan oleh para analis.
Salah satunya adalah BBCA.
Walaupun terkoreksi hari ini namun masih resilient di level 30 ribuan.
Dan salah satunya adalah saham PWON dan juga saham GGRM yang walaupun masih berada dalam bid kecil namun tetap defensif.
Sehingga konklusinya adalah Aldi, dengan adanya ketidakpastian ekonomi global yang cukup bisa mendera bursa.
Paling tidak bursa saham kawasan utama Asia tentunya ini harus diwaspadai oleh para investor asing untuk paling tidak mendarat di instrumen-instrumen safe haven.
Daripada berada di instrumen-instrumen risky.
Kembali ke studio, Aldi.
Baik, Mutia, ini asing yang melepas portofolionya juga banyak dipengaruhi oleh bagaimana kinerja dari perusahaan BUMN begitu yang pada saat ini terkoreksi.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro untuk laporan Anda dari Bursa Efek Indonesia.